Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki menyatakan.
Pihaknya terus memperkuat daya saing UMKM di tanah air agar mampu naik kelas.
Selain memperkuat brand UMKM, peningkatan kualitas sumber daya manusia.
Penting agar pelaku UMKM mampu bersaing secara global.
Pemerintah menargetkan rasio wirausaha nasional naik dari saat ini sebesar 3,47%.
Dari jumlah penduduk menjadi 3,64%.
Meskipun ada kenaikan target, jumlah ini masih kecil.
Bila dibanding jumlah wirausahawan negara maju yang mencapai 14%.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki menyatakan.
Pihaknya terus memperkuat daya saing UMKM di tanah air.
Agar mampu naik kelas dan bersaing dengan merek global.
Teten secara khusus meminta Deputi Bidang SDM Kementerian yang dipimpinnya.
Untuk melatih kewirausahaan bagi warga lokal.
Khususnya di daerah wisata seperti Sleman, Yogyakarta.
Yang menyangga wisata Candi Borobudur.
Kita memang sedang mengembangkan program pengembangan UMKM dan koperasi.
Jadi ada dua secara garis besar.
Pertama kita mau pengembangan produknya, ya, produk, branding, marketingnya.
Tapi di sisi lain kita juga ingin.
Supaya memang punya mental, punya cara pandang, punya orientasi untuk berkembang.
Nah, itu selain kita nanti akan melakukan konsultasi-konsultasi pelatihan.
Dan kita akan mengembangkan kemitraan dengan yang besar.
dan kita akan mengembangkan kemitraan dengan yang besar
Supaya memang ada transfer pengetahuan.
Juga terintegrasi dengan supply chain.
Ini yang kita akan lakukan.
Pokoknya targetnya kita ingin dorong makin banyak UMKM.
Brand lokal yang berkembang menjadi usaha besar.
Juga koperasi, dari koperasi simpan pinjam masuk ke koperasi produksi.
Dalam acara tersebut turut hadir pengusaha muda yang saat ini menjabat sebagai
Staf khusus Presiden yaitu Putri Tanjung.
Putri menyatakan untuk menjadi pengusaha dibutuhkan proses dan memiliki dorongan usaha.
Dorongan bisa berupa apa pun karena pengusaha adalah orang yang mampu melihat atau menciptakan peluang.
Sebenarnya kalau mau jadi seorang pengusaha tuh nggak ada yang instan ya.
Semuanya butuh proses.
Jadi sebenarnya kalau mau jadi pengusaha tuh harus kuat mental.
Dia harus punya niat yang sangat luar biasa.
Karena menjadi seorang pengusaha itu butuh proses.
Apalagi di era yang sekarang.
Kuncinya adalah kita harus mau berkolaborasi.
Kita harus juga mau terus berinovasi.
Dan juga harus terus berpikir kreatif.
Jadi itu sih kuncinya.
Sama yang paling penting adalah jangan gak mau susah.
Jadi kalau jadi pengusaha tuh kan pasti ada gagalnya.
Pasti ada ruginya, pasti akan jenuhnya.
Jadi gimana caranya kita bangkit lagi.
Jadi aku selalu bilang bahwa kalau menjadi pengusaha itu bukan kayak lari sprint cepat sekali selesai.
ya terima kasih
Untuk mewujudkan koperasi keren dan UMKM naik kelas,
Pemerintah akan memperluas akses pasar dengan peningkatan konsumsi dalam negeri.
Dan mendorong brand lokal di pasar global.
Pelaku UMKM pun diharapkan mampu beradaptasi, berkolaborasi, dan terus belajar.
Tika Beremau, Probokus Hartoyo, Yogyakarta.